Kita ke informasi selanjutnya, mulai hari ini, Jumat 10 Juli, PT Kereta Api Indonesia Daop 1 Jakarta kembali menambah 5 jadwal perjalanan kereta api jarak jauh.
Kereta api jarak jauh diberangkatkan dari Stasiun Gambir dan Pasar Senen.
Jadwal perjalanan kereta api tersebut di antaranya dengan tujuan Bandung, Cirebon, dan Surabaya.
Pada masa new normal, PT KAI sebelumnya telah mengoperasikan 5 kereta api jarak jauh secara bertahap.
Dengan penambahan 5 jadwal perjalanan ini, total ada 10 jadwal perjalanan kereta api jarak jauh dari area PT KAI Daop 1.
Untuk menerapkan protokol kesehatan yang ketat, PT KAI hanya mengoperasikan kereta tersebut pada Jumat, Sabtu, dan Minggu.
Adapun tambahan 5 jadwal perjalanan kereta api jarak jauh tersebut antara lain terdiri atas 3 perjalanan kereta api.
PP, kereta api Bima rute Gambir Malang, dan kereta api Sembrani rute Gambir Surabaya Pasar Turi. Masyarakat yang akan berangkat menggunakan KA jarak jauh dari area Daop 1 Jakarta untuk stasiun-stasiun yang berada di Provinsi DKI Jakarta wajib menyertakan SIKM. Selain di antaranya juga ada sejumlah persyaratan lainnya seperti hasil tes rapid atau PCR yang berlaku 14 hari.
Kemudian juga aplikasi Peduli Lindungi yang harus diunduh di ponsel masing-masing.
Dan beberapa persyaratan untuk pencegahan COVID lainnya seperti kewajiban menggunakan masker.
Ataupun juga menggunakan baju lengan panjang.
Dan PT KAI juga akan membagikan face shield kepada para penumpang yang akan berangkat dan ini harus digunakan.
Jadi face shield ini akan dibagikan secara gratis untuk penumpang dewasa.
Dan harus digunakan baik itu di stasiun ataupun selama perjalanan sampai dengan tiba di stasiun tujuan.
Dan yang perlu kami ingatkan,
Para pengguna jasa yang membawa anak kecil ataupun juga bayi.
Ini mohon untuk menyediakan face shield secara mandiri.
Sementara itu, PT KAI Daop 2 juga menambah 3 jadwal perjalanan kereta api jarak jauh rute Bandung-Jakarta.
Kereta yang dioperasikan adalah kereta api Argo Parahyangan rute Bandung-Jakarta.
Yang berangkat pukul 4.55 waktu Indonesia Barat, 6.45 dan 11.
Dengan penambahan jadwal tersebut,
Total kereta api yang dioperasikan menjadi 12 kereta jarak jauh dan 46 kereta api lokal.